Merupakan salah satu item penting untuk mendiagnosis material genetik virus corona.
Sampai saat ini, tes PCR dianggap pemeriksaan yang paling akurat.
Untuk memastikan apakah seseorang menderita COVID-19 atau tidak.
Induk holding BUMN Farmasi Bio Farma berinovasi.
Dengan meluncurkan produk life science berupa real time PCR.
Yang dinamakan Biocov 19.
PCR produksi Bio Farma merupakan hasil kerjasama Gerakan Indonesia Pasti Bisa.
Bersama Nusantics, sebuah perusahaan startup dalam bidang genomika.
Yang dikoordinasi East Venture dan yang tergabung dalam.
Task Force Riset dan Inovasi Teknologi untuk penanganan COVID-19.
Yang dimotori oleh Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Asli buatan dalam negeri, produk ini memiliki sejumlah keunggulan.
Keunggulan dari RT-PCR dari Bio Farma atau BioCov 19.
Kita merupakan golden standard dalam mendiagnosis COVID-19.
Dan memiliki sensitivitas tinggi dibanding rapid test diagnostik.
Dan satu lagi yang menjanjikan adalah Bio Farma sebagai BUMN.
Agent of Development, kita menetapkan untuk harga sangat terjangkau.
Selain itu tentunya kualitas dari RT-PCR yang ada di Indonesia ini.
Sudah dikatakan sebanding dengan RT-PCR yang diimpor.
PCR produksi Bio Farma ini sudah mendapatkan izin.
dari kementerian kesehatan
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia pada awal Mei 2020 lalu.
Selain itu, Biokov 19 juga menjadi salah satu produk unggulan.
Yang turut diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam peluncuran produk inovasi percepatan penanganan virus corona.
Yang dilakukan secara virtual pada Rabu 20 Mei 2020.
Dalam sambutannya, Presiden mengapresiasi PCR lokal.
Yang sudah bisa mulai diproduksi secara massal.
Presiden juga berharap momen ini dapat menjadi momen kebangkitan.
Inovasi teknologi alat kesehatan Indonesia.
PCR test kit juga sama katanya, apakah sudah berproduksi?
Udah Pak, udah uji dan sudah bisa berproduksi juga sama di atas 100 ribu.
Ini adalah momentum baru kebangkitan bidang sains dan teknologi kita.
Dan khususnya di bidang kesehatan.
Saya sangat optimis bahwa hal-hal yang dulunya tidak pernah kita pikirkan.
Dan kita hanya import, sekarang ini kita bisa mandiri.
Karena kita bisa memproduksinya sendiri.
Untuk tahap awal, Bio Farma menargetkan 100.000 test kit.
Selesai diproduksi pada akhir Mei 2000.
Ratusan ribu test kit ini rencananya akan didistribusikan.
Ke 45 lokasi di 19 provinsi di Indonesia.
Selanjutnya, PCR buatan anak bangsa ini akan mulai dikomersialisasikan.
Pada Juni mendatang dengan target 200 ribu test kit per bulan.
Nabila Putri, Warsa, Jakarta.